Penyidik TNI dari Detasemen Polisi Militer Kodam 4 Diponegoro mendatangi keluarga pasangan Rina Wulandari dan almarhum Kopral II Muslimin yang diungsikan di.
Asrama Arhanud Jangli, Semarang. Kedatangan tim penyidik TNI ini untuk memberikan dua surat wasiat yang dibuat oleh Kopda Muslimin untuk kedua anaknya. Oleh penyidik TNI, surat wasiat tersebut ditemukan di saku celana yang dikenakan Kopda Muslimin.
Saat meninggal dunia di rumah orang tuanya di Trompo, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah pada Kamis 28 Juli lalu.
Surat wasiat diterima langsung oleh Windarti, Ibu Rina Wulandari yang juga mertua Kopda Muslimin.
Terkait isi dari surat wasiat tersebut, pihak penyidik TNI maupun keluarga enggan memberitahukan.
Karena sifatnya privasi dan pribadi.
Surat wasiat untuk anak-anaknya, dua anaknya. Ditinggal memang di.
Ditinggal di saku.
Karena ini sifatnya rahasia, kalau pasien kan rahasia ya, kami tidak bisa membocorkan gitu ya.
Seperti diketahui, Kopda Muslimin merencanakan pembunuhan istrinya sendiri.
Di mana dilakukan oleh empat orang suruhan dengan cara menembak.
Tembakan dilakukan dua kali oleh pelaku karena tembakan pertama gagal melumpuhkan korban.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.